Sosok keluarga pemimpin negara harus diakui turut mewarnai perjalanan bangsa melintasi zaman.
Keluarga mantan presiden dan wakil presiden sebagian bahkan terus berkarya untuk bangsa.
Salah satunya adalah putra bungsu proklamator sekaligus presiden pertama RI.
Yang hingga detik ini masih membaktikan diri di jalur kreatif dan politik, yaitu Guruh Soekarno Putra.
Simak wawancara anchor CNN Indonesia Alfian Raharjo bersama sosok yang bahkan sudah dianggap sebagai salah satu maestro kebudayaan Nusantara ini.
Selamat siang, Mas Guruh. Siap. Apa kabar, Mas?
Sibuk apa nih Mas akhir-akhir ini Mas? Sekarang agenda lebih banyak ngikut peta perpolitikan ya Mas ketimbang seni dan budaya.
Bagi rata lah, apa untuk seni budaya tetap. Insya Allah saya mau bikin konser nanti bulan Januari.
Selama Mas Guru waktu itu Pak Karno masih ada gitu, ingatan apa yang sampai sekarang masih terus dikenang?
Selama memperingati 17 Agustus waktu mendiang Pak
Soekarno ini masih ada, Mas?
Ya, segala sesuatunya masih menempel kuat ya di ingatan saya.
Peringatan 17 Agustus waktu itu yang terakhir dari Bapak Presiden Soekarno itu tahun 1965.
Ya, saya masih ingat semuanya.
Nah, terus melihat dulu sosok Bapak gitu ya, berdiri sebagai pembina upacara, harus menghadapi banyak orang di depan gitu sebagai putra seorang Presiden Soekarno.
Itu gimana perasaannya dulu, Mas, waktu masih kecil gitu?
Saya dari kecil udah merasa bahwa ayah saya tuh bukan milik saya sendiri gitu.
Tapi milik banyak orang. Itu satu.
Kedua, ketika tinggal di istana juga saya udah merasa bahwa ini kayaknya bukan rumah orang tua saya gitu.
Kayaknya rumah negara gitu, kami udah punya kesadaran ke situ waktu itu.
Sehingga waktu masih kecil, biasanya kalau anak-anak kan kalau umur 3-4 tahun.
Tapi kalau saya nggak apa, kayaknya jangan gitu.
Iya Mas Guru, kalau kita berbicara tentang budaya gitu, Mas Guru kan cukup mumpuni ya.
Bahkan bisa dikatakan maestro budaya di Indonesia lah saat ini gitu.
Dulu awalnya keluarga Pak Karno gitu ya.
Bapak dan Ibu gitu memperkenalkan budaya ke putra-putri itu seperti apa, Mas?
Sehingga kayaknya kok budaya Indonesia itu begitu.
Tanam dalam jiwa seorang Guruh Soekarno Putra?
Bapak itu kan kolektor, sekaligus Bapak juga senang melukis.
Jadi di rumah, artinya di istana waktu itu saya udah hafal deh sama lukisan-lukisan karya maestro.
Baik dalam negeri maupun luar negeri gitu.
Terus juga kami sekeluarga, adik beradik ini, kakak beradik ini.
Dari kecil gitu.
Udah mesti diajarin nari daerah.
Terutama tari Jawa, tari Sunda.
Kemudian tari Bali dan Sumatera.
Nah kan ketika kita nari itu kan juga diiringi sama gamelan.
Jadi dari kecil juga udah biasa denger gamelan dan akhirnya bisa sendiri gitu.
Mas Guru, kalau kita lihat saat ini kan budaya Indonesia juga terus dikembangkan gitu ya, Mas.
Yang terus diperkenalkan seni.
Tari, seni musik, kemudian seni rupa dan sebagainya.
Bagaimana Mas Guruh melihat perkembangan seni budaya di Indonesia dalam berbagai hal ini?
Budaya itu di satu sisi harus tetap dilestarikan.
Harus abadi lah gitu, lestari.
Di satu sisi budaya nggak bisa tinggal diam.
Nah, sekarang kebudayaan Indonesia itu.
Berkembangnya kebudayaan cukup baik.
Misalnya anak-anak kita yang berbakat.
Musik, tari, apa film atau apa.
Bahkan yang bukan di sini aja ya.
Di pengetahuan ya apa.
Sangat baik, itu berkembang semuanya.
Olahraga itu kebudayaan juga.
Itu yang dari segi pengembangan.
Nah, dari segi pelestarian.
Ini yang agak prihatin.
Terutama yang menyangkut kehidupan sehari-hari adalah bahasa.
Bahasa Indonesia ini, yaitu.
Apalagi generasi muda.
Film aja sekarang bikin film banyak berjudul bahasa Inggris.
Lain kalau mau dibawa ke festival pun bisa pakai.
Subtitle kan.
Apalagi bahasa daerah itu mungkin udah berapa ratus yang makin punah.
Nah, kan sekarang kan ada upaya untuk mengembalikan salah satu budaya fashion itu ya, Mas.
Biasanya kan ada Selasa berkebaya.
Terus kemudian ada Rabu Nyunda.
Kemudian di Bali itu kalau nggak salah setiap hari Rabu atau Kamis menggunakan baju adat gitu ya.
Nah, itu apakah itu juga salah satu upaya untuk mencoba mengembalikan sesuatu yang Mas Guruh bilang nyaris punah itu tadi?
Ya baik sih.
Dan masih merupakan tahapan.
Karena sebetulnya idealnya adalah bukan cuma hari Selasa saja kita berkebaya.
Dan juga itu lebih banyak mengacu pada wanitanya kan.
Dan prianya juga mestinya.
Sehari-harinya pakai sarung.
Dan itu pun baik.
Dan saya sangat menghargai sekali Pak Jokowi.
Yang habis dari Kongres.
PDI Perjuangan waktu itu langsung berangkat ke Malaysia.
Tetap pakai busana adat Bali gitu.
Buat saya itu sesuatu yang harus banyak ditiru.
Jadi fashion atau busana, kuliner, bahasa itu adalah sehari-harinya kita.
Kita kan selalu berbahasa, makan-makan, sama berbusana.
Itu harus kita semuanya kembali ke akar budaya Indonesia.
Baik Mas Guru, kita nanti akan ngobrol lagi soal apa sih rencana Mas Guru ke depan gitu ya.
Kan terakhir konser sempat bikin ya.
Apakah tadi Mas Guru juga akan bikin konser musik lagi tahun 2020 Januari nanti.
Konsepnya seperti apa kita bicarakan nanti di sana ya Mas ya.
Seperti apa yang diajarkan Bung Karno.
Kalau kamu jadi Islam.
Jangan jadi Arab.
Kalau kamu jadi Kristen.
Jangan jadi Yahudi atau jadi Eropa, jadi Amerika.
Kalau kamu jadi Hindu,
Jangan jadi India.
Nama Mas Guruh gitu.
Guru pakai huruf U.
Soekarno Putra juga menggunakan huruf U.
Bukan menggunakan ejaan lama.
Ada alasan tertentu waktu itu, Mas?
Ya, banyak masyarakat masih salah menulis nama bapak ya.
Bapak kan nyebutnya Soekarno gitu.
Tapi banyak masih nulisnya SOE.
Padahal Bapak sudah menyarankan bahkan menginstruksikan.
Itu bisa dibaca di buku autobiografinya Bung Karno.
Semenjak kemerdekaan, saya memerintahkan untuk
Ejaan Republik tu.
Kemudian baru jadi ejaan yang disempurnakan.
Jadi udah nggak ada huruf OE lagi.
Bung Karno bilang termasuk menulis nama saya.
itu menulis nama saya
Nah, terus cuman Bung Karno berkata,
Satu yang tidak bisa kulakukan adalah mengubah tanda tanganku.
Jadi tanda tangan Bung Karno tuh tetap Soekarno.
Karena sudah sulit untuk mengubah tanda tangan.
Masa tanda tangannya berubah.
Jadi Bung Karno pesannya gitu.
Itu kan pesan buat seluruh bangsa sebetulnya.
Yang harus dibikin catatan mungkin oleh Lembaga Bahasa Indonesia.
Pembinaan bahasa Indonesia dan sebagainya.
Termasuk akhirnya nulis nama saya.
Kadang-kadang orang dua kata Soekarno Putranya disambung.
Nah, kan sering kali sekarang kan.
Memang muncul apa namanya.
Budaya-budaya Indonesia kan kembali dimunculkan lagi.
Gerakan fashion tadi saya bilang ada.
Selasa berkebaya, kemudian Rabu Nyunda dan sebagainya.
Tapi sering kali.
Hal ini tuh sering dibenturkan.
Dengan isu-isu agama, Mas.
Bagaimana Mas Guru melihatnya ini?
Seperti apa yang diajarkan Bung Karno.
Kalau kamu jadi Islam,
Jangan jadi Arab.
Kalau kamu jadi Kristen.
Yahudi atau jadi.
Jadi Eropa, jadi Amerika.
Kalau kamu jadi Hindu,
Jangan jadi India.
Nah, itu cukup Indonesia.
Pakai sarung, bajunya apa pun.
Nggak perlu baju koko, apa pun.
Kadang-kadang pakai jas atau apa, pakai peci.
Itu Muslim Indonesia.
Marilah kita contek.
Misalnya dari ibu saya sendiri.
Dasarnya berpakaianlah pakaian Indonesia.
Kebaya atau apa.
Kemudian baru berkerudung.
Seperti Bu Wahid Hasyim.
Itu Indonesia gitu loh.
Karena sekali lagi.
Islam tuh diambil tuh apinya, kata Bung.
Arti apinya itu adalah spiritualnya.
Bukan kebudayaannya gitu loh. Ya.
Nah kan kalau kita lihat.
Selama pemerintahan Pak Jokowi ini kan.
Seringkali selama peringatan 17 Agustus ya Mas.
Selalu menyisipkan pesan-pesan budaya nih.
Beberapa kali selalu memakai atau mengenakan baju-baju daerah.
Terus kemudian ada perlombaan baju daerah.
Buat tamu-tamu yang hadir begitu.
Nah, Mas Guru melihatnya bagaimana?
Saya terus terang salut sama Pak Jokowi.
Mungkin ini baru.
Selain Bung Karno.
Baru kemudian Pak Jokowi lah yang.
Tentu Pak Jokowi sekarang dikenal terutama pembangunan.
Tapi Pak Jokowi juga tidak ketinggalan melakukan.
Yang beliau bisa di dalam hal ini adalah kebudayaan.
Beliau turut apa ya?
Mulai dari pemerintah sebagai penyelenggara.
Sampai para undangan semua.
Itu sangat baik menurut saya.
Karena kalau buat saya idealismenya adalah bahwa.
Kita tuh dalam sehari-hari tuh lebih banyak.
Kepakai pakaian daerah.
Kalau saya sih mungkin bisa didengar sama pemerintah gitu.
Kita memulainya juga adalah gini.
Terutama buat wanita ya, apa.
Seragam pegawai negeri.
Atau pejabat-pejabat pemerintahan atau apa.
Mulai dari kelurahan sampai ke menteri-menteri.
Sampai apa gitu tuh.
Kalau ada seragam.
Seragam sekolah pun menurut saya.
Apalagi yang udah SMA gitu.
Atasnya baju kurung Sumatera.
Terus apa namanya?
Dijadikan itu pakaian seragam sekolah.
Bagi mereka yang mau pakai kerudung atau enggak.
Ya itu hak masing-masing ya.
Sosok Guruh Soekarno Putra cukup lekat gitu.
Dengan Kinarya GSP.
Nah, bisa ngasih bocoran sedikit nggak, Mas?
Di Mas Guru tadi bilang Januari 2020.

Konsepnya ini akan seperti apa, Mas?
Ya, sebetulnya itu merupakan.
Lebih merupakan konser.
Nah, itu semua lagu ciptaan saya.
Yang bernuansa kebangsaan.
Pemujaan terhadap Tuhan.
Tanah air dan bangsa.
Yang nyanyi pun juga itu.
Dengan gaya seriosa.
Dengan paduan suara.
Dalam saya udah komit sama diri saya.
Kalau dalam cipta mencipta.
Saya harus selalu memasukkan unsur.
Dari akar kebudayaan kita.
Jadi di situ pasti ada musik-musik.
Entah itu dari Jawa, Sumatera, Sulawesi.
Pemain musiknya kira-kira 100 orang lebih.
Paduan suaranya juga 100 orang lebih gitu.
Atau lagu-lagu lama Mas Guruh gitu?
Terakhir Mas Guru.
Apa visi dan pandangan Mas Guruh?
Untuk Indonesia ke depan.
Bangsa ini sebetulnya harus menyadari gitu.
Bahwa kita ini memang betul dianugerahi.
Tanah air yang elok permai.
Orangnya juga sebetulnya baik-baik.
Itu semua kan nggak akan ada.
Kalau tidak ada proklamasi kemerdekaan.
Dan siapa perintis utamanya dari proklamasi itu?
Itu terutama Bung Karno.
Bersama pejuang-pejuang lainnya.
Itu yang harus dihargai.
Nah, ini anak-anak zaman sekarang kurang.
Jadi Indonesia kalau mau maju ke depan.
Itunya dulu harus disadari deh.
Terus kita ya itu.
Menjaga persatuan segala macam.
Cinta sama kebudayaan.
Cinta kepada nusa, kepada bangsa.
Dan segala sesuatunya gitu.
Kamu berpikir, bertindak.
Itu apa harus semuanya kamu dedikasikan untuk.
Negara dan bangsamu.
Terima kasih, Mas Guru.
Sudah meluangkan waktu di perbincangan siang hari ini.
Mudah-mudahan nanti rencana konsernya sukses.
Terus kemudian Mas Guru juga bisa.
Senantiasa memberikan pemikiran-pemikirannya.
Terhadap kemajuan bangsa Indonesia.
Sekali lagi terima kasih, Mas.
Dan demikian tadi wawancara saya dengan Guruh Soekarno Putra.
Dan kini saatnya kita kembali lagi ke studio.